Atau bermain bersama kucing-kucing kedai yang terawat ini.
Bahwa memang benar kampus sebagai institusi pendidikan diharuskan mencari dana tambahan untuk pengembangan pendidikan.
Kalau itu kan politik, nanti kita bahas. Ya, ini kita bicara politik.
Prof Edwin juga telah membuat buku namanya.
Ini akan memberikan insentif bagi konsumen, konsumen lokal ya, untuk membeli barang-barang UMKM.
Selanjutnya, jika Anda menjadi korban penipuan, wajib melapor kepada pihak yang berwajib atau langsung melapor ke otoritas jasa keuangan.
Di perebutan tempat ketiga dan juga playoff melawan Guinea.
Kalau kita lihat dari data ya, itu semenjak ada booming e-commerce.
Di pemerintahan sekarang ini misalnya, sebelum misalnya diplomatik tingkat atas yang resmi antar negara berjalan, lewat pintu belakang bisa nggak Pak SBY?
Itu yang benar-benar menjadi concern kami di tim 8.
Itu cita-citanya apakah prestasi atau cuman gara-gara.